Sebenernya mau ngapain sih, Om?
Ini surat-surat harta.
Kalau kamu nggak mau tanda tangan, saya akan celakai Atna.
Jangan, Dre, jangan dengerin.
Sampai kapan pun saya gak bakalan tanda lagi surat ini, Om.
Oh, jadi kamu nantangin?
Kamu lebih rela kalau dia celaka, begitu?
Kasian tahu Kak Adnan.
Yuk.
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
Sakalangkong.
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
kasian tahu keatna
Om Firman, apa-apa sih, Dok? Diam, diam kamu. Saya akan unjukin. Saya akan unjukin siapa yang angkat.
Kamu di sini. Siapa? Ayo. Lepasin. Udah, diam, sini, maju.
Susah banget.
kasian tahu keatna
Udah.
Sini. Udah sini cepat. Coba kamu lihat ini siapa? Andre.
Ada dikit kayak gini tega banget tau gak sih?
Udah kamu diam.
Ini kamu.
Om, lepasin Anda, Om. Om.
Jadi Om Firman pakai roknya.
Iya, bikin kita takut, Om Firman.
Sebenernya mau ngapain sih, Om?
Ini surat-surat harta.
Kalau kamu nggak mau tanda tangan,
Saya akan celakai.
Saya gak bakalan tanda tangan surat ini, Om.
Jadi kamu nantangin?
Kamu lebih rela kalau dia celaka, begitu?
Aku gak nyangka ya sama Om.
Ternyata selama ini Om Firman lah yang bikin hantu ambulan itu.
Untuk merusak namaku biar aku diusir dari kampung ini.
Iya kan, Om?
Memang itu tujuan Om.
Om kesal kalau kamu malah balik ke sini.
Dan tidak mau pergi.
Aku gak bakalan tinggalin kampung ini, Om.
Apa pun Om akan lakukan demi untuk sukses.
Sama seperti yang dilakukan oleh ibu kamu, Andri.
Jangan pernah kaitkan sama ibuku lagi, Om.
Eh, itu siapa?
Anak kecil di sini?
Gak nyangka ya, Om.
Saya bisa jelasin semua ini, Andre.
Om kok jahat banget.
Om, jelasin sekarang juga.
Adam nyalain lampunya ya.
Ya Dam, cepetan Dam. Iya, cepetan. Gelap nih. Dam, cepetan, Dam. Iya.

saya lakukan semuanya demi harta bahkan kecelakaan ambulans bu jenny itu itu juga

Bahkan kecelakaan ambulans Bu Jenny itu juga karena saya. Aku pulang ke kampung ini, aku.
Sabar. Nih, kasih sarannya sama Om ya. Mendingan kamu tinggalin kampung.
Tunggu situasi sampai aman dulu. Karena saya ingin menguasai harta kakak saya yang
Sukses. Saya kesal waktu Andre memutuskan kembali.
Tidak menetap di kampung ini. Bahkan pacaran dengan Atna. Makanya satu-satunya cara.
Adalah mengusir Andre dari sini dengan membuat isu hantu ambulans agar
Andre tersudut. Jadi itulah alasan saya. Kenapa kau tega banget?
Jahat banget sih. Jahat banget sih. Iya.
Om jahat banget sih, bikin kita takut.

Nah, ini dia nih pembuat onarnya nih. Oh, jadi dia hantu ambulan teh.
Barudak, terima kasih ya. Kalian sudah dengan sigap telepon Pak RT. Pak RT langsung telepon polisi.
Semua perbuatan Bapak. Karena perbuatan Bapak ini yang menyebabkan Bu Jenny meninggal karena kecelakaan. Ayo jalan. Ayo. Sabar, Henry.
Langsung aja, Pak, diurus, Pak lah.
Sekalian perutnya diurusin. Itu kurus. Ini mengurus, bukan kurus. Ya itu sama.
Biar six pack perutnya Pak Polisi.
Makasih ya anak-anak. Makasih ya.
Andre, maafkan saya ya, yang sudah kasar dan menuduh kamu. Tapi sebenarnya Bapak tahu, kamu adalah anak yang baik.
Udah, Pak, restuin aja. Nikahin udah kawinin langsung ah.
Naon sih Pak Rete, kenapa jadi Pak Rete yang ngatur sih? Pak Rete orang tuanya bukan nyuruh-nyuruh orang kawin, kumaha?
Eh, Bu Ranti, menikah itu adalah ibadah. Jangan ditunda-tunda berbuat baik. Berbuat baik janganlah ditunda-tunda. Itu.
Gimana sih? Lagi udah cukup umur juga kan, ya? Ah, bilang aja ngiri lah. Ah, udah.
Saya jomblo terus Pak Rete apa? Pak Rete apa?
Kok saya jadi bapernya?
Ya oke sih. Makanya dong. Ah.
Kalau begitu saya merestui hubungan kalian berdua.
Makasih banyak ya, Pak, restunya, Pak. Iya.
Gak usah sok bareng deh.
Tapi Pak, saya berniat menjual bengkel ini, Pak.
Dan saya juga mau buka bisnis baru sama Anda.
Memangnya kalian mau bisnis apa?
Sesuai dengan jurusan yang waktu kita ambil waktu kuliah, Pak.
Dan saya pengennya di kampung ini.
Perkebunan menjadi makmur dan lebih maju lagi.
Hebat si Andre, gak sia-sia lulusan Jogja.
Terima kasih, Pak RT.
Nah, masalahnya kan sekarang udah selesai.
Atna sama Andre juga akhirnya disetujuin.
Mendingan kita pada pulang aja yuk.
Hai Pak Rete.
Pak, marah nggak, Pak?